Wabah COVID-19 mengubah banyak aspek hidup masyarakat dunia.
Begitu juga cuti bersama Lebaran Idul Fitri 1441 Hijriah.
Yang sebelumnya telah ditetapkan 9 Maret lalu lewat surat keputusan bersama tiga menteri bernomor 174 tahun 2000.
Sebelumnya cuti bersama Lebaran Idul Fitri ditetapkan jatuh pada 22, 26, 27, 28, 29 Mei 2022.
Lewat revisi SKB 3 Menteri Nomor 391 Tahun 2000.
Libur bersama Lebaran Idul Fitri digeser ke akhir tahun 2022.
Tepatnya pada tanggal 28 Desember hingga 31 Desember 2022.
Keputusan itu dicapai dalam
Rapat koordinasi tingkat menteri terkait revisi SKB 3 Menteri tentang Hari Libur Nasional dan Cuti Bersama 2000.
Menko PMK Muhajir Effendi menyebut.
Keputusan revisi jadwal cuti bersama ini diambil menanggapi wabah COVID-19 yang masih terjadi hingga kini.
Imbauan tidak mudik yang telah diserukan pemerintah.
Dan berikut adalah daftar lengkap cuti bersama terbaru yang telah ditetapkan oleh pemerintah Republik Indonesia.
Tim Liputan, CNN Indonesia.